Berarti lo jemput gue nanti ya?
Gua pergi ke pesta dansa bareng lo.
Sorry bro, gak semuanya bisa lo dapetin.
Gue minta sama lo ya, lo jauh-jauh dari Gea.
Kalau enggak apa?
Terserah Gea dong, Gea mau milih siapa.
Dan semua orang juga udah dengar.
Siapa yang Gia pilih untuk ke pesta dansa nanti?
gak ada yang pilih
gak ada yang pilih
gak ada yang pilih
gak ada yang pilih
gak ada yang pilih
gak ada yang pilih
gak ada yang pilih
gak ada yang pilih
gak ada yang pilih
gak ada yang pilih
gak ada yang pilih
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
gak ada yang pilih
gak ada yang pilih
Sampai jumpa.
gak ada yang pilih
gak ada yang pilih
gak ada yang pilih
gak ada yang pilih
gak ada yang pilih
Sampai jumpa.